Aku masih kuat kok.
Aku akan berdiri dan masuk.
Kalau ibu sudah merestui hubungan kita.
Sebelumnya nggak akan.
Beneran kamu gak apa-apa?
Ya udah aku temenin kamu ya.
Kasihanin Teh Dewi, Bu.
Dari tadi Teh Dewi nggak berdiri sekalipun.
Teh Dewi kan juga belum makan, Bu.
Kalau Teh Dewi sakit gimana?
Teh Dewi itu kan nggak salah apa-apa.
Nanti dia juga menyerah sendiri.
Tolong kasih kekuatan sama Satria.
Izinkan supaya dia bisa sadar kembali.
Dia anak yang sangat baik.
Dia nggak layak menderita seperti ini.
Kamu harus bangun.
Kamu anak yang kuat.
Kamu gak pernah nyerah.
Kamu jangan tidur lagi.
Kamu jangan tidur lagi.
Tante mau telepon mama kamu ya.
Tante mau kasih tahu.
Kamu jangan tidur lagi.
Ya, kamu dengar suara Tante?
Indi, Satria udah bangun, dia udah sadar.
Satria udah sadar, Tanti.
Cepetan ke sini ya.
Segera ya Tanti ya, sekarang ya.
Satria sebelah sana.
Kamu nggak pernah nyerah memang.
Jangan pernah bikin mama ketakutan lagi ya.
Mama khawatir kalau sampai kamu ada apa-apa.
Mama sama siapa?
Lihat kamu sadar.
Tadi nenek khawatir sekali.
Mama boleh ya.
Ngomong berdua dengan Satria.
Kasih kesempatan Mama.
Gak usah takut.
Mama jagain Satria ya.
Aku udah.
Urusan keluarga. Enggak, sayang.
Kalau kamu adalah.
Cucu nenek yang sangat nenek.
Nenek akan bersikap adil dan menyayangi kamu.
Kamu mau maafkan nenek, kan?
Gak ada yang perlu dimaafin.
Aku udah maafin nenek dari dulu.
Kasihan.
Nenek udah mau terima.
Mulai sekarang nenek akan bersikap adil dan menyayangi kamu seperti cucu kandung nenek sendiri.
Kalau aku masih bisa melihat hari ini.
Hari di mana Mama bersatu dengan Satria.
Aku terharu tapi senang. Sama.
Akhirnya mereka damai juga.
Sangat baik. Dia masih memberikan kesempatan, memberikan kekuatan.
Beda almamater tapi satu.
Kamu tuh gak ada apa-apanya dibandingkan sama Satria.
Satria itu tahan banting.
Kalau kamu dikit-dikit merengek, dikit-dikit nangis.
Tadi nggak ada kan mobilnya?
Enggak, kita dari mulai pulang ke rumah.
Sampai balik lagi ke rumah sakit.
Nggak lihat mobil dia ya?
Begitu HP juga nggak diangkat-angkat dari tadi.
Ke mana ya? Ini kan udah malam, kok belum pulang sih?
Kalau sampai sekarang nggak ada kabar,
Alasannya cuma satu, Tanti.
Kawin lari sama Dewi.
Kamu ini kok kawin lari sih?
Nggak boleh gitu dong.
Nakutin gitu sih, ah.
Ah, tinggal dicari aja.
Indi aja didengerin.
Ini biang kompor ini.
Lagian Dewi nggak mungkin kawin lari sama Andre.
Dewi itu sangat mikirin ibunya.
Gak mungkin dia senekat itu.
Sudah, kamu jangan mikir macam-macam ya.
Nanti juga dia pulang kok.
Oui, oui.
Udah kita nyerah aja ya. Enggak, Andre.
Sekarang kita berdiri aja.
Kamu masuk aja ya.
Wi, aku takut kamu sakit.
Udah dong, Wi. Udah, udah.
Ini untuk cinta kita.
Kita harus berjuang bersama-sama.
kamu gak apa apa
Udah pagi lagi.
Ibu tetap nggak mau ngerestuin hubungan kita.